Ini sih luar biasa ya bedanya. Walaupun sama-sama squid, tapi yang ini besar banget, sebesar muka saya nih.
Yang satu kecil banget. Kalau pemirsa suka yang mana? Suka yang besar-besar apa suka yang kecil?
Kalau rasa kita juga belum tahu ya. Makanya sebelum icip-icip, kita lihat dulu proses.
Pengolahannya seperti apa. Cumi dan gurita. Dua biota laut ini memang serupa, tapi tak sama. Kalau
Gurita kepalanya cenderung bulat, tentakelnya sama panjang. Tapi kalau cumi atau sotong, kepalanya
Runcing dan ada dua tentakel yang lebih panjang dari yang lainnya. Beda bentuk fisik juga beda.
Cara membersihkannya. Untuk gurita, tarik bagian dalam kepalanya, lalu buang bagian mulut yang
Ada di tengah-tengah tentakel. Kalau cumi bisa mengeluarkan pisau untuk mengeluarkan isi perutnya.
Kalau tahu triknya, sama-sama mudah kok. Nah, bedanya dengan gurita, kalau cumi ini, cumi.
Raksasa ini punya tulang muda seperti ini nih, seperti plastik yang harus dibuang karena nggak.
Boleh kena makan ya Kak ya. Kemudian selebihnya untuk isi perut dan juga isi otak juga sama.
Harus dibersihkan dan harus dibuang. Untuk pengolahannya boleh direbus terlebih dulu.
Supaya dagingnya empuk dan tak ada lagi sisa kotoran. Lalu tinggal dimatangkan.
Saja seperti ini dan pilih bumbu kesukaan Anda. Mau bumbu rempah, saus pedas manis, saus.
Padang atau lada hitam. Kedai di kawasan Pasar Lama Tangerang, Banten ini punya banyak penggemar.
Jadi siap-siap jaga jarak di antrian ya. Mie jumbo itu kita mulai kan dari harga 30 ribuan ya sampai harga 120.
Kalau untuk baby gutta sendiri kurang lebih itu 5 kilo sehari.
Nah, cuma nunggu 3 sampai 5 menitan, dua-duanya sudah jadi. Tinggal kita cicipin apa aja.
Perbedaannya? Nah, ini daging guritanya rasanya.

Dan juga harus pintar-pintar supaya nggak belepotan. Tapi untuk rasa sausnya, baik saus
Padang maupun bumbu rempahnya ini dua-duanya pedas. Bisa saya jamin ini enak dan juga untuk
Bumbu rempahnya ini rasanya lebih kuat. Sekarang kita cobain cumi raksasanya. Nah, kalau untuk daging
Cumi raksasanya ini dibanding dengan daging gurita memang tidak terlalu kenyal, tapi ini
Lebih tebal dan juga lebih empuk, jadi lebih mudah untuk digigitnya dan juga untuk rasa.
Saus lada hitamnya ini tidak terlalu pedas. Nah, pemirsa mau yang mana nih? Mau yang kecil kenyal
Atau tebal dan empuk? Kalau saya sih mau dua-duanya. Muti Budi, Imam Muhairib, Tangerang, Banten.